Terima kasih Anda masih bersama Reportase Jawa Timur.
Tradisi lelang bandeng murah jelang peringatan Maulid Nabi yang diselenggarakan oleh Dinas Kelautan dan Perikanan Kabupaten Sidoarjo Rabu siang berjalan ricuh.
Seorang warga menangis histeris akibat terjepit saat berebut bandeng murah bersama ratusan warga lainnya.
Seorang ibu rumah tangga langsung menangis histeris saat dirinya hendak masuk ke dalam kantor Dinas Kelautan dan Perikanan Kabupaten Sidoarjo.
Ia menangis akibat terjepit saat didesak oleh ratusan warga lain yang berebut membeli bandeng murah.
Aksi dorong ini berawal ketika petugas Satpol PP dan pegawai Dinas Kelautan dan Perikanan Sidoarjo membuka pintu kantor.
Seketika ratusan warga yang telah menunggu berebut masuk ke dalam halaman kantor Dinas Perikanan.
Mereka rela berdesakan dan saling dorong karena takut tak kebagian bandeng murah seharga Rp12.500 per kilonya.
Tradisi jual bandeng murah ini merupakan tradisi tahunan menjelang Maulid Nabi Muhammad SAW.
Salam yang diselenggarakan selama 2 hari.
Untuk mengantisipasi aksi rebutan warga, Dinas Kelautan dan Perikanan menyediakan 3 ton bandeng perharinya.
Panitia juga membatasi tiap orang hanya dapat membeli maksimal dua kupon untuk ditukarkan.
Dengan bandeng seberat 2 kg dengan harga Rp25.000 per kupon.